Sementara dari arena bulu tangkis, ganda campuran Indonesia Tontowi Ahmad Liliana Natsir sukses melaju ke babak kedua Indonesia Masters 2000.
Meski terakhir kali tampil bersama pada bulan November lalu, Owi Butet masih terlalu tangguh bagi pasangan India peringkat 24 dunia, Pranav Chopra Reddy Sikki.
Tampil sebagai partai penutup di hari pertama turnamen Indonesia Masters 2019, Owi Butet menunjukkan kelasnya sebagai salah satu ganda terbaik dunia.
Diunggulkan di tempat keempat, peraih medali emas Olimpiade Rio 2016 ini masih belum menemui hambatan berarti di babak pertama Indonesia Masters 2016.
Relatif tanpa banyak kesulitan, Owi Butet hanya membutuhkan waktu 31 menit sebelum akhirnya menyudahi perlawanan Pranav Reddy 21-15 dan 21.
Di babak kedua, Owi Butet akan bertemu dengan rekannya sesama penghuni Pelatnas Cipayung, Hafiz Faizal Gloria Wijaya.
Bertemu dengan pasangan Malaysia, Kian Meng Tan, Pei Jing Lai.
Pasangan Indonesia peringkat 14 dunia ini harus bertarung ketat selama 3 game sebelum akhirnya menang 21-12, 13-21, dan 20.

Kita juga nggak mau kalah, kita juga pasti akan fight dan apa namanya, mudah-mudahan kita bisa ngasih hasil yang maksimal. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik.